Anak komedian Isa Wahyu Prastantyo atau biasanya yang kita kenal dengan Isa Bajaj, saudara.
Diduga menjadi korban tindak kekerasan orang tak dikenal.
Aksi kekerasan terjadi di alun-alun Magetan, Jawa Timur saat sang anak tengah bermain bersama kakaknya.
Berbekal visum dan keterangan sang anak pada Jumat siang,
Komedian Isa Bajaj mendatangi kepolisian Resort Magetan, Jawa Timur.
Untuk melaporkan adanya kasus dugaan kekerasan yang dialami sang anak C.
Inisialnya masih berusia 4 tahun.
Menurut cerita kakak korban, korban sempat ditendang oleh seorang laki-laki.
Memakai kacamata saat bermain di alun-alun.
Tanpa saya ya, bertiga main kemarin tak tahu pulang ada luka darah yang di celana dalamnya, terus diaduin sama kakaknya, terus jadi berdarah.
Ya udah, ternyata begitu kita tanyain katanya ada yang dilakukan sama salah satu orang yang di sana.
Makanya masih penyelidikan juga.
Terus dari hal tersebut langsung saya bawa ke rumah sakit.
Memang ternyata ada luka di bagian kemaluan.
Mudah-mudahan ada CCTV yang bisa memperjelas dengan keterangan-keterangan yang diambil dari kakaknya.
Bukti-bukti yang dibawa, Mas, tadi?
Keterangan dari dokter juga kemarin.
Dugaan tindakan kekerasan yang dialami anak Isa Bajaj terjadi pada Kamis 18 April.
Kejadian pertama kali diketahui kakak korban yang menemukan adiknya sedang menangis.
Dan mengatakan jika seseorang berlaku jahat kepada dirinya.
Saat ini pihak kepolisian masih terus menyelidiki laporan.
Termasuk mencari saksi dan alat bukti berupa rekaman CCTV di sekitar lokasi.
Keterangannya ya itu masih kita internalkan karena itu untuk pengembangan kita lebih lanjut.
Dan yang jelas dengan kita terimanya laporan ini,
Kita melakukan pengembangan di TKP dan beberapa tempat yang ada di situ.
Dan kita juga sudah melakukan untuk memeriksa saksi-saksi yang ada di situ.